Belum minum. Oh. Kasihan sekali. Iya, boleh, boleh. Sebentar ya Ibu ambilkan ya. Nih, silakan, Nek. Makasih ya, Bu ya. Bu, boleh saya minta nasi sisa itu, Bu? Jangan, itu nasi sisa, nasi bekas orang. Kamu
Banyak ya, Bu. Silakan. Pipi, minumnya sayang ya. Ibu dikasih nasi sama ibu warung ini. Makan ya, Nak ya. Kita istirahat di sini ya, sayang ya. Yuk sini. Kita duduk sini. Istirahat dulu kita. Ayo tidur dulu.
Dalam saat seperti ini.
Anak-anak hamba butuh makan.
Butuh minum ya Allah.
Meskipun jalan ini menentang perintahmu.
Tapi hamba tidak bisa berbuat apa-apa lagi, ya Allah.
Izinkanlah hamba menjadi pelacur yang sesungguhnya.
Tidak lagi di bawah tekanan dan paksaan suami hamba, ya Allah.
Vina tunggu di sini ya, jaga adik.
Ibu mau pergi sebentar.
Ibu mau pergi ke mana, Bu?
Ibu mau cari uang, sayang.
Buat beli makan dan minum.
Kalau kalian diganggu.
Kalian teriak aja minta tolong.
Insya Allah kalian akan ada yang tolong.
Selamat malam, Pak.
Sama kamu. Saya tuh udah nggak butuh kamu lagi.
Saya nggak minta bayaran mahal malam ini, Pak.
Saya cuma minta untuk beli nasi dan susu anak anak saya.
Saya bersedia melakukan apa aja yang Bapak minta.
Kamu tuh bener-bener gak tahu malu ya.
Dasar perempuan goblok kamu ya.
Kalau aku dulu senang sama kamu.
Karena kamu tuh masih cantik.
Nularin penyakit kamu sama saya? Hah?
Dasar kamu sekarang gini aja.
Kamu pergi dari sini.
Dan saya nggak mau lihat muka kamu lagi.
terima kasih pak
Sampai jumpa.

tapi kalau kau bikin
masa tiada suara
kamu benci langsung